Apa hari ini Pak Chandra ada waktu, Pak? Tadi istri saya ada ide untuk makan malam bersama. Ya ini kan.
Hari terakhirnya Elsa sebelum besok ke lapas. Jadi mau mengadakan makan malam sama-sama. Kalau.
Pak Chandra dan Nino ada waktu, saya sangat berharap sekali kita bisa makan sama-sama. Gimana, Pak?
Ini mumpung istri saya sama Bu Chandra baru aja masak, jadi masih ada waktu untuk ke sini. Masih sibuk ya?
Aku tadi ke sini soalnya selesai cepat dari kantor, makanya mampir. Terus aku penasaran juga gimana.
Penyelidikan kamu? Kamu belum kabarin aku dari tadi loh, Mas. Oh iya, Kate. Iya, saya minta maaf ya. Ini tadi.
Seharian ini saya sibuk banget. Saya nggak sempat ngabarin kamu. Ini baru beres banget.
Terus gimana? Berarti tadi kamu ke rumah Bos Iqbal, dapat info apa, Mas? Iya, tadi saya.
Ke situ, cuman nggak ketemu Kat. Ya orang-orang sana ngakunya nggak kenal sama Iqbal. Jalan buntu dong, Mas.
Iya, sementara ini buntu. Tapi nanti saya akan coba cari tahu lagi. Iya. Tapi kalau menurutku ya, Mas, kamu
Tuh butuh istirahat, butuh refreshing, Mas. Jangan sibuk terus ngurusin Pak Al sama keluarganya.
Gimana kalau kita makan di apartemen kamu? Aku pengen banget ketemu sama mama kamu, udah lama loh gak ketemu.
Cat, jangan hari ini ya. Kenapa? Iya, saya mau langsung pulang. Ah, nggak tahu nih, saya ngerasa.
Nggak enak badan, tiba-tiba meriang gini. Hah? Nggak demam kan? Enggak kan? Iya sih, saya emang nggak ngerasa.
Demam, cuman kayak capek aja gitu, lemes. Ya mungkin kecapean karena pekerjaan saya numpuk hari ini.
Oh, Kat. Maaf ya, saya pesenin taksi online buat kamu. Gak apa-apa.
Mas Randy kenapa ya? Tumben nolak makan malam bareng. Terus aku ngerasanya kok dia kayak ngusir aku sih?
Sikap Mas Randy bener-bener nggak seperti biasanya. Dari ruangannya sampai depan kantor dia nggak ngomong.
Apa-apa. Sebenarnya ada apa sih? Mas. Ya. Pesanan atas nama Pak Randy? Oh iya. Taksi kamu. Oke, saya minta.
Saya takut, ya takut nggak fokus aja nyetirnya. Soalnya kepala saya juga sakit.
Besok kan kerja lagi. Ya. Ya udah, aku pulang ya. Hati-hati kamu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Oh.
Adi, ya.
Kenapa?
Papa kamu ada nggak? Saya mau ke rumah kamu sekarang, mau ketemu papa kamu.
Papa nggak ada di rumah, Di. Mungkin Papa lagi di kantor atau meeting di mana, saya juga kurang tahu.
Emangnya kamu belum bikin janji sama papa?
Belum, makanya saya telepon. Ya udah kalau gitu saya langsung ke kantornya aja. Makasih ya, Bel.
Semoga Om Irfan memang ada di kantornya.
Apa ya?
Kok nyariin papa sampai segitunya?
Kok udah jam segini aja?
Ini udah sore banget loh.
Kenapa Mbak Andin sama Reina belum pulang ya?
Aku bisa ngerasain kalau Mas Randy bener-bener aneh tadi.
Waktu aku bilang mau ke rumah dia.
Sikapnya langsung berubah.
Dulu Kak Angga pernah bilang.
Kalau cowok tiba-tiba berubah.
Biasanya ada yang disembunyiin.
Apa Mas Randy lagi sembunyiin sesuatu dari aku ya?
Aku pikir setelah urusan Bella, hubungan aku sama Mas Randy akan baik-baik aja.
Tapi ternyata gak segampang itu.
Kamu baik-baik aja, no?
Papa dikirimin foto sama Pak Surya.
Kelihatan kan di dalam foto itu?
Dulu karena hasutan Elsa.
Kamu sampai tega memisahkan Andin sama Reina.
Kamu biarkan Elsa membawa Rena dibuang ke panti asuhan.
Dan nyaris menghancurkan masa depannya dia.
Papa cuma mau ingatkan kamu kembali.
Walaupun kamu membenci Elsa.
Jangan sampai kamu pisahkan Elsa dengan anaknya.
Jangan sampai Keisha bernasib.
Yang pisahkan aku, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Apa hari ini Pak Chandra ada waktu, Pak?
Tadi istri saya ada ide untuk.
Makan malam bersama.
Ya, ini kan hari terakhirnya Elsa sebelum besok ke lapas.
Jadi mau mengadakan makan malam sama.
Sama.
Kalau Pak Chandra dan Nino ada waktu.
Ini mumpung istri saya sama Bu Chandra baru aja masak.
Jadi masih ada waktu untuk ke sini.
Iya ya, kebetulan saya ada waktu.
Dan Nino baru aja sampai rumah.
Alhamdulillah kalau gitu.
Terima kasih ya Pak Chandra.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Surya ngajak kita makan malam bersama.
Sebelum Elsa kembali ke lapas.
Aku mau sekalian tanya ke papa.
Ada masalah apa sebenarnya antara Andin dan juga Aldebaran?
Pasien sepertinya belum balik.
Biar aku minta tolong dia anterin kita ke sana.
Kita mau makan malam sama-sama.
Papa ngundang Nino sama Pak Chandra juga.
Jadi mereka lagi menuju ke sini.
Biar kita makan rame-rame.
Kamu siap siap ya.
Karena besok harus kembali ke lapas.
Wajahnya tetap tidak semangat mendengar Nino mau datang.
Biasanya kalau berhubungan dengan Nino.
Elsa selalu semangat.
Nah, gitu dong, Ma.
Pengen ikutan nangis juga.
Cari siapa ya, Pak?
Ini bener kamar 208 kan?
Oh iya, ini betul, Pak.
Tamunya baru saja keluar.
Makanya saya bersihin.
Oke, terima kasih banyak ya.
Ini kami ada komplimen cookies dan hot coklat.
Karena ibu menginap dengan anak-anak.
Terima kasih banyak ya.
terima kasih banyak